Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menanggapi pernyataan pimpinan PDI Perjuangan.
Yang menyebut ia dan Presiden Jokowi bukan lagi bagian dari partai.
Gibran mengaku tidak mempermasalahkan hal itu.
Tapi ia juga belum memutuskan apakah akan berpindah partai politik.
Gibran menegaskan tidak ada masalah dengan pernyataan pimpinan PDI Perjuangan itu.
Bahkan jika ia dipecat, ia tidak akan mempersoalkannya.
Terkait apakah ia dan Jokowi akan pindah partai politik.
Gibran menyatakan belum berpikir ke arah sana.
Saya tidak tahu ya, tanyakan ke beliau sendiri.
Tapi tanggapan Mas Gibran bahwa ini kan semacam kayak dipecat dari partai gitu.
Sempat ada rasa kecewa gitu mungkin, Mas?